Nggak ketahuan. Oh, iya, iya. Eh, Do, Do, Do. Lu di sini aja. Daripada nanti lu ketahuan.
Udah lu gak usah tapi-tapi, lu sadar diri dong. Badan lu mau diumpetin mana? Udah lu di sini aja.
Pantes jadi mata-mata. Juragannya dong, Bi. Coba.
Sri boleh minta Kan Ira sudah jadi nyonya.
Nyokot sorangan we.
Kalau biarin Boy ke sana sendirian.
Feeling gue gak enak deh soal Boy.
Jadi gini, Kal.
Boy itu sekarang lagi jalan menuju ke markas preman cewek itu.
Yang bos parkiran waktu itu loh yang gue ada masalah sama dia.
Oh iya, emang Cindy sih tadi cerita.
Jadi gini Kal ceritanya.
Tadi tiba-tiba aja preman cewek itu nyamperin ke apartemen gue.
Gue gak tau dia dapet alamatnya dari mana ya.
Dan dia itu ngancem gue.
Dia bilang gue harus duel sama dia.
Dan dia juga bilang katanya Boy itu disuruh duel sama bosnya dia.

Soalnya waktu itu bosnya itu pernah ngeliat.
Kalau misalnya si Boy itu pernah misahin gue sama Lady waktu lagi berantem.
Karena itulah bosnya tuh kayak penasaran.
Pengen duel juga sama Boy.
Sekarang kan Boy lagi ke sana.
Ya, dia emang tujuannya baik-baik pengen ngomong.
Tapi masalahnya Boy itu sendirian, Kal.
Gue takutnya nanti ya tau sendiri lah lo kalau orang jahat tuh kayak gimana sih.
Bisa aja mereka ngelakuin sesuatu hal yang kita nggak inginkan.
Yaudah, lo gak usah khawatir ya, Re.
Biar nanti gue ajak anak anak aja biar nyusul Boy.
Biar mantau Boy, ya.
Tapi lo tau gak tempatnya di mana?
Tau, tau, ntar gue SMS ya.
Ya udah, gue tunggu ya SMS-nya ya.
Kalau bisa lo sama teman-teman Ajika tuh jangan sampai ketahuan boy ya.
Kalau bisa sih dari jauh aja ngawasinnya.
Oke, makasih ya, Kal.
Saya ke sini mau nyari bos abang.
Saya ada perlu sama bos abang.
Bilang aja Boy dari temannya Reva.
Ini anak mau ketemu bos.
Namanya Boy, dia temennya Reva.
Oke, tunggu sebentar.
Suruh Boy ke sini.
Kata abang suruh Boy ke sini aja, ya.
Ditunggu sama Abang.
Kamu dari mana aja?
Aku tadi dari.
Kayaknya gue mencium Be mencurigai gue.
Dia nggak percaya lagi sama gue.
Mas, aku pengen banget deh malam ini kita dinner bareng.
Berdua yang romantis.
Mas harus kembali ke ruangan dulu.
MMA. Berani sekali.
Dan saya... Ups. Gue udah tahu semua.
Nama Boy Wirawan, juara MMA tahun lalu.
Juara Olimpiade Matematika dari Sekolah Merah Putih.
Pengajar di Dojo Macan Putih.
Pemegang sabuk hitam karate.
Dan dan 1 taekwondo.
Terima kasih atas pujiannya, Bang.
Tapi segala puji itu cuma hanya untuk Allah, Bang.
Jangan ada yang berisik ya.
Biar gak ketahuan.
Lu di sini aja.
Daripada nanti lo ketahuan, ya kan?
Eh, udah lu gak usah tapi-tapi.
Lu sadar diri dong.
Badan lo mau diumpetin mana?
Udah lu di sini aja jagain motor.
Kali burung pengen jadi mata-mata juga.
Gak pantas jadi mata-mata.
Terus gue jadi apa dong?
Waktu ngajar anak BC.
Dan dia tuh ngajar tuh singkat banget.
Jago banget ya.
Jadi lu ke sini ngapain cari gue?
Saya ke sini cuma mau silaturahmi aja sama abang.
Ya saya pengen kenal lebih dekat aja sama abang.
Siapa tahu kita bisa jadi temen, Bang.
Masa cuma itu alasan lo ke sini?
Ada satu lagi, Bang.
Kalau bisa tantangan Lady ke Reva dibatalin aja.
Dan duel antara kita berdua juga, Bang.
Gak bisa dibatalin.
Pilihannya cuma dua.
Fight di arena ring atau di jalanan.
Lu tahu sendiri, kalau di jalanan.
Anak buah gua semua akan turun.
Dan Dojo Macan Putih.
Pun.
Dia gak main-main tuh, Kak.
Kita juga gak main-main.
Ntar ketahuan dong.
Tapi emang harus pakai cara kayak gini ya?
Nggak bisa dibicarain dengan baik?
Ya mungkin secara kekeluargaan mungkin.
Emang gue keluarga
Ya sesama manusia itu kan saudara, Bang.
Mari kita duel di ring.
Kalau ini udah nggak bisa diubah lagi.
Nanti saya akan kasih tahu sama Reva.
Yang penting saya udah berusaha.
Buat pertandingan ini nggak dilanjutin.
bentar gini gini